Yang terhormat melaksanakan apel pagi. Selanjutnya kita langsung segera dikosongkan karena taman alun-alun masih ditutup ya. Udah dibawa ke bawah. Gerak, gerak, gerak kanan, gerak. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, punten, Bu, nggak boleh jualan di sini, Bu. Yang terhormat melaksanakan apel pagi.